Dalam kesempatan yang sama, ini Presiden Jokowi juga menyatakan pemalsuan vaksin.
Ini terkait dengan pemalsuan vaksin ya, merupakan tindak kejahatan yang luar biasa.
Memang sedang ramai dibicarakan bahkan di media sosial ini banyak orang yang memberikan opininya masing-masing mengenai vaksin palsu ini.
Dan Presiden telah memerintahkan kementerian terkait dan aparat penegak hukum untuk menelusuri jejaring pemalsuan vaksin secara detail dan memberikan hukuman yang seberat-beratnya.
Belum ada laporan secara detail kepada saya, beredarnya di mana, di provinsi mana, di kota yang mana, tetapi saya sudah perintahkan untuk ditelusuri secara detail.
Terungkapnya kasus pemalsuan dan peredaran vaksin palsu di Bekasi beberapa waktu lalu.
Kepolisian langsung bergerak memburu pihak-pihak yang terkait dengan kasus ini.
Ya, satu pelaku pembuat vaksin palsu ditangkap di Semarang,
Jawa Tengah. Dugaan vaksin pun telah beredar di kota ini, membuat Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan atau BPOM melakukan razia vaksin di sejumlah rumah sakit dan puskesmas di Semarang.
Setelah kasus vaksin palsu terbongkar dan petugas kepolisian berhasil meringkus beberapa tersangka di Kota Semarang, muncul dugaan vaksin palsu sudah beredar di wilayah Jawa Tengah.
Untuk mengetahuinya, BPOM Semarang melakukan razia untuk menarik peredaran vaksin.
Palsu di sejumlah rumah sakit dan puskesmas di Kota Semarang.
Petugas memeriksa ruang penyimpanan obat-obatan di setiap rumah sakit dan puskesmas.
Beberapa sampel vaksin pun disita untuk diuji di laboratorium BPOM Semarang.
Terungkapnya kasus peredaran vaksin palsu ini pun menjadi tamparan keras bagi kalangan medis di tanah air.
Terlebih, salah satu pelaku adalah bekas perawat rumah sakit di Jakarta yang memiliki kemampuan merawat.
Masalah vaksin ini tentunya suatu yang di luar suatu dugaan dari kita semua.
Hingga saat ini, polisi telah meringkus sedikitnya 15 pelaku pembuat vaksin palsu.
Termasuk dua tersangka yang baru-baru ini ditangkap di salah satu hotel di Kota Semarang.